Viralnya ulah oknum warga di Sidoarjo yang mencuri tali ikat jenazah.
Dengan cara membongkar area pemakaman akan menjadi topik utama kami.
Kita awali kabar pagi ini dari Gresik.
Gara-gara mobil diambil paksa debt collector.
Ratusan anggota organisasi masyarakat menggelar aksi di kantor BCA Finance Gresik Selasa siang.
Massa menuntut BCA Finance mengembalikan mobil yang dirampas oknum debt collector. Ratusan massa yang mengatasnamakan Ormas GMBI Distrik Gresik mendatangi kantor lembaga pembiayaan BCA Finance di Jalan Dr. Wahidin Sudirohusodo Selasa pagi. Massa menuntut lembaga pembiayaan agar mengembalikan satu unit mobil warga desa Pandan Agung, Kabupaten Tuban yang ditarik paksa oleh oknum debt collector.
Karena itu, mereka mengajukan protes karena pengambilan tersebut terkesan arogan dan sepihak. Bagaimana tidak?
Karena banyak laporan dari masyarakat.
Gimana perlakuan para debt collector ini.
Sehingga tega menganiaya masyarakat yang tertindas, yang terzolimi.
Dengan tanpa alasan mereka memberhentikan.
Sementara BCA Finance bersedia mengembalikan mobil kepada pemiliknya dengan syarat.
Pemilik harus membayar kekurangan sebesar 125 juta rupiah.
Meski tidak ada titik temu.
Masa akhirnya membubarkan diri dan mengancam akan menggelar demo dengan masa yang lebih besar.